Majalah, Bu, majalah.
Ayo. Pur, saya dulu atuh.
Saya kan belum.
Lihat bentar yuk, Bang.
Lihat apaan sih?
Ya kalau ada yang cocok sih.
Tati mau beli, Bang.
Lihat tuh, beli satu gratis satu.
Ya baju lo kan masih banyak.
Iya, tapi nggak ada yang baru, Bang.
Kita lagi disuruh emak.
Beli kotak kue.
Ntar kalau telat.
Abang lagi yang domelin.
Lu rapin kayak apa juga kalau nggak ada yang beli nggak bakalan laku.
Kalau nggak ada yang beli ya nggak laku.
Maksud gue, kalau sepi gak bakalan ada yang beli.
Kalau lagi sepi ya nggak ada yang beli.
Gimana sih kamu mah?
Sorry ya, Mot. Gue nggak suka baca.
Biasanya kalau orang nggak suka baca koran, wawasannya kurang.
Kayak lu juga dong.
Pak Haji, saya mau ngasih ini buat Pak Haji.
Kok lu kasih gua?
Saya kagak suka donat.
Kan donat enak, Din.
Soalnya donatnya dari emput.
Saya suka donat dari Ani.
Din, ini buat lo.
Iya, biskuit rasa kelapa.
Cobain dah, Din.
Enak, seperti kelapa asli, Din.
Pak Haji, rasanya kelapa asli.
Enggak, Bang. Kasih.
Pur, saya dulu atuh.
Saya kan belum.
Kan gue duluan yang nawarin.
Gak, Bang?
Kalau yang ini.
Kalau yang ini?
Abang, kok semuanya dibilang bagus?
Padahal jelek begini.
apa sih tis
Laras minta dijemput.
Udah lu jemput sono.
Kamu aja tuh, Pur.
Saya yang nganterin.
Anterin atuh, Pur.
Ibu saya anterin.
Gak usah, makasih.
Rumah saya udah deket tuh.
Ini ongkosnya temen kamu tadi.
Nggak dimakan, Bang.
Boleh minta nggak?
Pok, udah berapa lama kerja sama emak?
Hampir 3 bulanan lah.
Oh, lama juga ya.
Apa.
ya itu ya
Kang Tisnanya mana?
Ya udah, nanti Mas Pur tunggu saya di minimarket ya buat belanja.
Yanti, soal yang tadi.
Soal itu apa?
Aduh, bukan Po, soal ho.
Iyo, kalau ngomongnya kencengan dikit.
Saya gak denger.
tolong dikipasin dia cek dingin
dari mana sih
Dingin. Iya.
Buruan ngapa? Ntar abang domelin emak.
Biar cepat abang juga ikut milih dong.
Kan beli satu gratis satu.
Amat milihnya, Bang.
Katanya biar cepet, makanya lu cepetan dong.

Itu apaan, Pak Haji?
Alhamdulillah dapat donat gratis.
Donatnya enak, Pak Haji.
Udah empuk manis lagi.
Mas Pur bentar.
Mas Imot, jualan korannya laku ya?